Ingin healing di akhir pekan ini?
Coba nih memanjakan mata di Terasering Panyaweuyan.
Hamparan terasering ini ada di tiga desa.
Yaitu Sukasari Kaler, Sukasari Kidul,
Dan juga Tejamulia, Kecamatan Argapura, Majalengka, Jawa Barat.
Para pengunjung tampak menikmati alam.
Dengan bersuah foto berlatar hijaunya dedaunan.
Sambil menghirup udara segar.
Perjalanan menuju terasering ini memang cukup terjal.
Tapi akan terbayarkan dengan pemandangan unik setibanya di lokasi.
Apalagi tak perlu mengeluarkan banyak dana.
Cukup bayar tiket masuk Rp5.000 saja dan bawa bekal makanan.
Jadi bisa sambil piknik asik kan?
Tapi jangan tinggalkan sampah ya, supaya tetap bersih dan asri.
Oh ya, waktu terbaik berkunjung adalah di akhir Desember.
2 pekan setelah proses tumbuh tanaman bawang dan dedaunannya menghijau.
Akhir November kemarin, petani baru saja panen nih.
Dan akan bersiap menanam lagi.
Karena suasananya sangat Sejuk dan indah. Sejuk.
Cukup terjal, cuman dengan keindahan alam terobati lah sedikit.
Weekend memang kita mengalami peningkatannya.
Tetapi untuk saat ini tidak menunjukkan peningkatan yang signifikan.
Dibanding dengan tahun-tahun lalu.
Apalagi kalau misalkan weekday, hari-hari biasa itu terkesan lengang.
ketika kita kembali ke rumah kita bisa menikmati tempat yang lebih menyenangkan

Keseruan akhir pekan juga bisa Anda habiskan dengan bersepeda air.
Di wisata hutan mangrove Cimanceri di Desa Lontar, Kecamatan Kemiri, Kabupaten Tangerang, Banten.
Gunakan rompi pelampung dan helm ya demi keamanan.
Awasi juga anak Anda selama bermain sepeda air.
Hiburan yang murah, sehat, ya bisa mengenalkan.
Terutama untuk anak-anak ya, ke alam juga ya, mencintai ada mangrove di sini kan.
Edukasinya pengenalan jenis-jenis mangrove.
Di sini itu ada sekitar 6 varietas mangrove.
Salah satunya jenis Rhizophora atau bakau, ada pidada, ada api-api, ada nipah, ada jeruju, dan Bruguiera cylindrica.
Pengunjung pun bisa menjajal wisata susur sungai menggunakan perahu motor.
Serta edukasi pengenalan jenis-jenis mangrove.
Tim Liputan CNN Indonesia.